Nanti juga sih.
Di sekitar sini nih.
Belum pernah gue sial kayak gini.
Udah nyopet gagal.
Mana gue tahu dia bakal mati jantungan.
Oh, dompetnya dikit lagi tuh ya.
Tapi kenapa?
Sejak sama lo.
Hidup gue jadi aneh.
Kejadiannya enggak-enggak.
Udah busuk tuh.
Lo bawa ke toilet tuh.
Nggak fungsi tuh.
Kagak ada tuh jimat-jimatan.
Murni keterampilan tangan.
Kok kalian berdua malah jalan kaki?
Kalau ada duit, Pak.
Kita duduk manis, Pak.
Dalam taksi, Pak.
Kalau perlu nyewa Metro Mini tuh, Pak.
Empat, Pak, sekalian.
Tadi kan saya kasih uang sama kamu 50 ribu.
Itu buat ongkos kamu berdua.
Ngasih ke siapa, Pak?
Pengen bikin kejutan, Pak, buat dia.
Ternyata urusan duit aja lo.
Ah? Iya ya. Maksud gua saran 25.000 gitu, Bon.
Udah deh, gue udah gak mau deh, udah.
Lo makan aja sendiri.
Bon, jangan gitu dong, Bon.
Lu mah ambekan sih orangnya.
Kita nyopet bareng, dikejar masa bareng.
Giliran urusan duit aja lo nggak bisa dipercaya lo.
Udah ngapa?
Itu mulu yang dibahas ah.
Gue tahu gue salah.
Sekarang gini dah.
Kita bagi dua aja duit ini. Oke, sayang?
Gak nafsu gue.
Enggak, udah terlalu sakit hati gue.
Gue 10-nya dah, nggak apa-apa.
Enggak, udah.
Nggak pemaaf banget orangnya.
Yaudah nih, buat lo semua.
Diambil beneran.
Simbah mana ya?
Ya, hilang rezeki kita.
Dia nggak bakal berani ninggalin gue, udah tua juga.
Ntar juga balik.
Paling lagi sholat kan.
Tungguin aja bentar.
Iya, ntar juga balik, dia lagi sholat. Udah tenang aja.
Iya, tapi itu, Bon.
Iya, sama itu yang kecil, udah tenang aja loh.
Bukan yang itu.
Iya, dua-duanya ntar bakal ke sini.
Pulang kampung aja.
Tanpa alamat.
Yang jelas, nanti nenek sama cucu nenek.
Tapi saya sudah terlanjur di sini, Pak.
Mau bagaimana lagi?
Mau nganterin ke bapaknya anak ini, Pak.
Syukurlah, Nek, kalau begitu.
Sebaiknya nenek hati-hati aja.
Terima kasih, Pak.
Mikir apa yang
Pasti nanti kalau sebelum pergi.
Dia itu akan tanya.
Nanti juga sih.
Pasti di sekitar sini nih.
Ada yang bisa kita jadiin duit.
Ayo, cepet.

Buat apa?
Ini koran, Le, buat bungkus dulu.
Bah, ke mana aja sih dari tadi tungguin juga.
Kamu yang ke mana?
Saja. Nggak sopan sama orang tua.
Tadi saya udah bawa, Mbak, kemari.
Mbaknya nggak ada.
Ya udah deh. Sekarang saya ambil dulu deh mobilnya.
Nunggu apa lagi?
Uang 1 jutanya, Mbah, buat bayar sewa mobil.
Bah, bukannya nggak percaya.
Yang punya mobil kan pasti minta dibayar, Mbah.
Aku itu baru mau bayar nanti kalau kamu sudah nganterin aku sama cucuku ini ke rumah bapaknya.
Rese banget sih cewek lu.
Thank you.
Tapi bener kan, Bah?
Mbah bawa duitnya.
Ya, bawa ini.
Tunjukin dong, Mbah.
Sediakan dulu mobilnya.
Terus bawa aku sama cucuku ini ke rumah bapaknya.
Nah, nanti kalau urusannya sudah selesai semua, baru tak kasih ini semua sama kamu.
Yaudah deh kalau gitu.
Saya rundingin dulu, Mbah ya.
Bentar ya, Mbak.
Yo, jangan lama-lama, runding, runding.
Terus.
Lo harus ini nyewa mobil. Lo cari aja yang murah-murah gimana?
Nanti kita ajak muter-muter nih.
Mana kek, ke rumah mana gitu.
Lo sampai, lo turun duluan, lo bilang aja ke Mbah.
Bah, orangnya udah pindah, gitu aja ya nggak? Oke?
Pinter juga lo. Kadang-kadang.